Libur akhir tahun, bisnis travel online dan agen mendulang untung.
Wisata kini sudah menjadi gaya hidup, sebab didukung oleh berbagai tawaran promosi dan maraknya travel fair.
Hari Raya Natal dan Tahun Baru menjadi momentum masyarakat untuk berwisata, pulang kampung, sembari menikmati malam pergantian tahun.
Travel online kebanjiran pembelian tiket pesawat, kereta api, pesanan kamar hotel, hingga tiket masuk tempat hiburan keluarga.
Tiket maskapai penerbangan misalnya, masyarakat kebanyakan membelinya lewat jasa travel online.
Ada yang mendadak, ada juga yang sejak sebulan yang lalu dibeli dengan alasan lebih praktis dan murah.
Dikasih tahu teman, terus ada.
oke alasannya apa

Diskon kayak potongan harga.

Jadi saya kemarin pakai Iris ya, aplikasi di Android Iris.
Oke, itu untuk hotelnya atau pesawatnya?
Itu pesawat sih. Lebih cepat, mudah juga, terus karena apa namanya, kita nggak harus kayak apa namanya, ke lokasi tiket kayak gitu kan.
Jadi tinggal pakai HP.
Slow sih.
Oke, ini kan travelingnya lumayan jauh, sudah jauh-jauh hari dong direncanakan ya.
Ini beli tiket pesawat sama hotelnya nanti di sana lewat apa, Mbak?
Biasa? Traveloka. Traveloka daftar online.
Ya karena lebih gampang sih, nggak perlu ribet ke mana-mana gitu.
Ke tempat lokal gitu. Bisa langsung transfer juga, apalagi kalau kita udah ada SMS banking. Oke.
Lebih murah nggak sih?
Lebih murah nggak?
Peningkatan penjualan tiket pesawat dan kamar hotel sudah terasa sejak 2 bulan yang lalu.
Di blibli.com, tiket pesawat dari maskapai penerbangan murah paling diminati dengan kisaran harga Rp600.000 sampai Rp1 juta.
Sedangkan hotel dengan kisaran 700 ribu sampai 1,5 juta rupiah per kamar.
Pembelian tiket wahana seperti snowbike,
Waterboom, Bali Bird Park, hingga Legoland Singapura juga menjadi penyumbang penjualan akhir tahun.
Tapi menjelang akhir tahun di Q4 itu udah sangat sangat tinggi sih.
Jadi kalau menurut saya bukan karena liburan aja, tapi sekarang udah kayak apa ya, kebutuhan, udah malah kayak tren gitu loh.
Jadi weekend selalu mereka jalan-jalan gitu.
Jadi bukan karena mungkin mereka tiket murah ya, ada sih beberapa ke-trigger juga ya untuk tiket.
Contohnya Bali waktu kemarin ada bencana Gunung Agung meletus, itu mereka tidak ngerasa takut untuk mengurungkan niat untuk berangkat jalan-jalan gitu.
Beberapa maskapai juga membuat promo yang ke Bali dan itu laku gitu.
Tetap banyak yang liburan gitu.
Kalau untuk kategori tiket travel itu peningkatannya kalau kita lihat dari Q3 sampai Q.
Kalau misalnya dari sisi kategori tiket dan voucher, ya tiket pesawat yang paling tinggi gitu.
Karena kan kami menjual tiket pesawat.
Tak hanya yang berjualan online, travel agent konvensional juga kebagian untung di akhir tahun.
Melalui sejumlah penyelenggaraan travel fair,
Sejak September lalu, tiket pesawat sudah menjadi incaran para pelancong.
Dalam kurun waktu 5 tahun terakhir.
Kan dari sejak bulan September yang lalu juga online travel fair dan apa namanya.
Beli-beli di online itu kan sudah banyak, udah marak gitu.
Jadi memang ini.
Tapi mungkin kita juga bisa belajar ya.
Dari kejadian erupsi yang Gunung Agung kemarin itu.
Karena yang beli-beli online ke Bali itu pada saat airport tutup dan dia nggak bisa pulang pada waktunya.
Harus memperpanjang tinggal di sana, itu semua nggak ada yang urus.
Nah, sedangkan yang pergi ke Bali dengan travel agent itu automatically diurus oleh travel agent gitu.
Nah, di situ bedanya sebetulnya bagaimana kalau kita beli dengan online dan bagaimana kalau kita beli melalui.

Akhir tahun memang menjadi gairah bagi bisnis travel.
Apalagi wisata kini sudah menjadi gaya hidup bagi masyarakat.
Khususnya kaum milenial yang terinspirasi dari beragam informasi di media sosial.
Bali dan Yogyakarta masih menjadi tujuan favorit.
Pun, Lombok dan Pulau Kecil juga menjadi incaran para wisatawan domestik.
Karena sudah beroperasinya bandar udara baru di wilayah.
Desyari Tonang, Jakarta.